Wakatobi, satu dari 10 wisata unggulan di Indonesia.
Dengan panorama terumbu karang dan biota laut yang indah.
Dengan potensi wisata bawah laut yang besar,
Ekonomi dan aktivitas berbasis pariwisata bisa dimaksimalkan masyarakat Wakatobi.
Salah satunya berada di Desa Waha.
Melalui komunitas swadaya bernama Waha Tourism Community atau WTC yang sudah ada sejak 2011.
Masyarakat Desa Waham mengembangkan potensi wisata di sana.
Yang paling menonjol itu adalah potensi bawah lautnya.
Kemudian ada potensi di atas lautnya.
Atau di sekitar pantainya dengan pasir putihnya.
Peningkatan wisatawan dalam beberapa tahun terakhir untuk snorkeling dan diving.
Menggugah keinginan WTC untuk memberdayakan masyarakat.
Dalam mengembangkan potensi panorama bawah Laut Waha.
Meski demikian, masih terdapat sejumlah kendala terkait sarana dan prasarana pendukung.
Yang selama ini swadaya dilakukan masyarakat.
Melihat potensi wisata bahari yang terus berkembang di Desa Waha,
Bank Indonesia berinisiatif untuk berkontribusi dalam kegiatan pariwisata dan budaya.
Yakni berupa revitalisasi kawasan serta aktivitas pemberdayaan masyarakat di desa tersebut.
Program sosial Bank Indonesia memberikan dukungan berupa pembangunan pendukung fasilitas transportasi.
Dan penunjang lainnya agar Desa Waha memiliki pusat wisata dengan fasilitas yang lengkap dan memadai.
Kami ingin dengan hormat menyampaikan satu bentuk bantuan, bantuan sosial.
Yang kami ingin berikan berfokus pada usaha yang secara langsung mendukung industri pariwisata di Wakatobi.
Yaitu wisata bawah laut.
Dalam hal ini, Desa Waha sebagai salah satu titik utama pemberangkatan wisatawan, kami pandang amat menjanjikan.
Dengan dukungan PSBI, diharapkan Desa Waha akan bertransformasi menjadi destinasi wisata terintegrasi.
Sehingga membuat wisata bawah laut Wakatobi semakin dikenal.